Artinya nomor 1 dan nomor 3 sudah diizinkan pulang.
Tetapi mereka tidak akan pulang duluan karena nomor 2 baru sekali negatif, insya Allah besok negatif.
Kondisinya sehat, laboratorium 2 kali negatif.
Dan kita sudah mengedukasi untuk bagaimana melaksanakan self isolated dan self monitoring sampai dengan seminggu ke depan.
Kemudian surat rujuk balik juga sudah kita berikan ke puskesmas dan dinas kesehatan juga sudah tahu.
Sehingga teknisnya sekarang tinggal menunggu hari kepulangan yang nomor dua.
Mereka memang menginginkan pulang bareng gitu ya, nggak pulang sendirian.
Kemudian yang kedua.
9 orang ABK Diamond Prince yang semula sakit dan dirawat di Jepang.
Alhamdulillah malam ini nanti 9 sudah pulang semua dalam keadaan sembuh.
Dengan surat sertifikat sembuh yang diberikan oleh rumah sakit dari Jepang yang merawat mereka.
Mereka nantinya akan kita tampung dulu sambil menunggu rombongan besarnya.
Nanti di hari Minggu akan pulang.
Sehingga nanti bersama-sama dengan yang lainnya sebanyak 69 orang itu nanti mereka akan pulang sama-sama.
Kemudian yang 100 yang ketiga.
Awak ABK Dreamworld sudah bisa dipulangkan seluruhnya.
Kondisinya sehat, kita sudah memberikan surat keterangan bahwa dalam observasi kita selama 14 hari tidak ada satupun.
Yang menunjukkan tanda-tanda atau gejala-gejala ke arah COVID-19.
Rencananya mereka akan diantar dari Sebaru dengan menggunakan KRI Semarang menuju ke Kolen Lamil.
Dan kita sudah mengkomunikasikan dengan perwakilan pemerintah daerah asal dari masing-masing ABK ini.
Untuk menerima di Kolinlamil.
Selanjutnya mereka akan kita izinkan untuk langsung pulang ke kampung halamannya.
Saya tidak tahu apakah mereka langsung melakukan perjalanan pulang atau mereka akan bermalam dulu di Jakarta.
Tentunya ini akan dikoordinasikan dengan perwakilan pemerintah daerah yang menjemput.
Kemudian ini dari tadi saya menerima berita tentang rencana Bali mau di lockdown tanggal 25.
Saya pikir serius, ternyata lockdownnya TMT jam sekian sampai jam sekian.
Ternyata hari raya Nyepi itu.
Terlanjur tegangan tinggi.
Saya pikir lockdown direncanakan gimana sih?
Begitu saya cari, oh ternyata Nyepi ya.
Gak apa-apa lah, 1-0 saya dimainin sama teman-teman media ini.
Biar saya pusing sendirinya.
Jadi saya harapkan jangan ada yang ke sana di tanggal itu Anda tidak bisa masuk.
Bukan lockdown nyepi, dari zaman sebelum ada COVID juga sudah nyepi itu ya.
Saya pikir lockdown apa lagi yang kita nggak pernah.
Rekan-rekan sekalian, saya hari ini tidak terlalu banyak memberikan kesempatan untuk tanya jawab.
Karena tadi sudah banyak yang disampaikan Bapak Presiden di bandara.
Tetapi yang terakhir saya hanya ingin Anda menyimak.
Karena saya akan menyampaikan hasil dari tracing yang kita laksanakan dari kemarin.
2 hari yang lalu sebenarnya dari sore kita kejar.
Terus karena kan kita sudah mengumumkan 34 pasien kan.
Ini sudah kita lakukan tracing terus menerus.
Akhirnya kita mendapatkan beberapa hal yang saya minta diperhatikan baik-baik.
Yang pertama, kita identifikasi sebagai kasus nomor 35.
Perempuan 57 tahun, masuk ke rumah sakit sudah dalam keadaan menggunakan ventilator.
Namun belum dilakukan pemeriksaan COVID-nya.
Kemudian perburukan menjadi cepat, hari itu juga meninggal.
Hasil dari spesimennya ternyata positif.
Dan sudah diserahkan ke Dinas Kesehatan wilayah untuk dilakukan tracing.
Saya lanjutkan pasien 36.
Hal yang sama juga terjadi pasien 36, perempuan 37 tahun.
Masuk ke rumah sakit, dua-duanya di RSPI.
Masuk ke rumah sakit dengan menggunakan ventilator.
Mengalami perburukan dengan cepat, kemudian meninggal.
Kita lakukan pemeriksaan spesimen, ternyata positif.
Dinas Kesehatan sudah kita beritahu hasil ini dan langsung melakukan tracing.
Kita masih akan menunggu hasil kontak tracing dari dua pasien nomor 35 dan nomor 36.
36. Saya lanjutkan nomor.
37, laki-laki 43 tahun.
Kondisi sakit ringan sedang.
Perempuan 80 tahun.
Kondisi sakit sedang berat.
Stabil, tidak menggunakan ventilator.
Saya lanjutkan 39.
Laki-laki 54 tahun.
Kondisi sakit ringan sedang.
Perempuan, 46 tahun.
Kondisi nampak sakit ringan sedang.
Laki-laki umur 40 tahun.
Kondisi sakit ringan sedang.
Laki-laki 66 tahun.
Kondisi sakit ringan sedang.
Laki-laki, 34 tahun.
Kondisi sakit ringan sedang.
Laki-laki.

Kondisi sakit ringan sedang.
Perempuan, 29 tahun.
Kondisi sakit ringan sedang.
46.
Laki-laki 30 tahun, kondisi sakit ringan sedang.
Laki-laki, 61 tahun, kondisi sakit ringan sedang.
Laki-laki 35 tahun, kondisi sakit ringan sedang.
Laki-laki 3 tahun, kondisi sakit ringan sedang.
Laki-laki 59 tahun.
Mengalami perburukan cepat dari kemarin dan kemudian meninggal.
Kontak tracing sudah dan sedang dilakukan oleh Dinas Kesehatan setempat.
Laki-laki 60 tahun, nampak sakit sedang.
Perempuan, 59 tahun, nampak sakit ringan sedang.
Perempuan 24 tahun, nampak sakit ringan sedang.
Laki, 2 tahun, nampak sakit sedang.
Perempuan 26 tahun, nampak sakit ringan sedang.
Laki 58 tahun, nampak sakit.
Ringan sedang. Ulangi, 57 perempuan, 27 tahun.
Nampak sakit ringan sedang.
Nampak sakit ringan sedang.
Perempuan, 58 tahun, nampak sakit sedang.
Laki-laki 51 tahun, nampak sakit ringan sedang.
63, laki-laki.
Tiga puluh empat tahun, nampak sakit ringan sedang.
64 perempuan.
Sembilan tahun, nampak sakit, ringan sedang.
Laki-laki 48.
Tahun nampak sakit ringan sedang.
66, laki-laki 75.

Perempuan, 25 tahun, nampak sakit, ringan sedang.
Perempuan, 38 tahun, nampak sakit, ringan sedang.
Perempuan, 80 tahun, nampak sakit sedang.
Data yang saya berikan ini adalah hasil tracing yang dilaksanakan dari 2 hari yang lalu.
Setelah kita merilis 34 yang dilaporkan oleh daerah.
Sampai dengan tadi siang.
Ini menggambarkan bahwa memang kita harus melaksanakan tracing.
Dan pemerintah sudah memutuskan.
Mulai hari Senin besok.
Pemeriksaan laboratorium sudah bisa dilaksanakan.
Bukan hanya di Balitbangkes.
Tetapi juga bisa dilaksanakan di BBTKL.
Di Universitas Airlangga.
Di lembaga Eijkman.
Dan di beberapa tempat lagi yang saat ini sedang dilaksanakan on the job training.
Kemudian test kit sudah kita terima 10.000 lebih.
Oleh karena itu, di dalam mengantisipasi ini semuanya,
Maka kontak tracing menjadi hal yang paling penting untuk kita lakukan.
Agar dengan cepat kita bisa mengidentifikasi.
Menemukan dan melakukan isolasi kasus positif.
Agar tidak menjadi sumber penyebaran di lingkungan masyarakat.
Pasien-pasien yang tadi saya sampaikan adalah bagian dari tracing.
Kalau ada yang saya katakan umur 3 tahun, umur 2 tahun itu memang dia adalah bagian dari tracing.
Orang tuanya yang sakit, anaknya yang kena, dan seterusnya.
Artinya inilah gambaran kesungguhan pemerintah di dalam melaksanakan ini.
Lebih detail besok saya akan jelaskan kondisi pasien itu.
Dan mudah-mudahan kita bisa makin cepat lagi untuk menyelesaikan permasalahan itu. Terima kasih, selesai. Ya, itu tadi kita sudah mendengarkan bagaimana paparan dari juru bicara penanganan wabah corona Ahmad Yurianto.
Terbaru ada 35 kasus baru dari 34 kemarin hingga ditambah hari ini menjadi 69 kasus, sehingga 35 kasus baru ini didapatkan dari proses tracing yang sudah dilakukan.